Sejumlah strategi operasional dipersiapkan dalam mengantisipasi kepadatan rest area selama mudik Lebaran tahun ini.
Strategi ini dibuat dalam bentuk skema rekayasa lalu lintas di dalam rest area.
Serta upaya memaksimalkan kapasitas parkir kendaraan seiring dengan meningkatnya arus lalu lintas di jalan tol pada periode arus mudik maupun balik Lebaran ini.
Kita bahas bersama siang ini bersama narasumber kami ada Pak Triyono Juno Asmono, Sekretaris Badan Pengatur Jalan Tol Kementerian PUPR atau yang akrab disapa Pak Yongki.
Assalamualaikum, selamat siang Pak Yongki.
Waalaikumsalam, selamat siang Mas.
Ya, Pak Yongki, kita tahu sejumlah rekayasa lalu lintas ini akan diberlakukan.
Kontraflow sudah kalau kemarin sudah berlaku ya Pak ya, one way, kemudian juga ada ganjil genap, kontraflow.
Termasuk juga mempersiapkan rest area.
Sebagai solusi dari kemacetan di mudik tahun ini.
Kalau dari PUPR sejauh mana persiapan rest area, Pak Yongki?
Baik, terima kasih, Mas.
Jadi dapat kami sampaikan, kami sudah menyiapkan 127 rest area dan juga tambahan rest area fungsional.
Ada 6 rest area fungsional dengan harapan dapat melayani masyarakat.
Dan juga kami menyiapkan rest area tersebut untuk pengaturan-pengaturannya, Pak.
Jadi mudah-mudahan dengan rest area tersebut masyarakat bisa istirahat dan juga bisa melanjutkan perjalanannya setelah itu.
Yang menjadi fokus dari ke PUPR di ruas tol mana Pak Yongki?
Karena kalau kita berbicara orang-orang yang beristirahat di rest area tentu ada penumpukan ya.
Apakah juga diatur waktu yang akan diperbolehkan?
Kalau tadi laporan teman kami 30 menit waktu yang boleh dipakai ketika beristirahat di rest area, Pak Yongki.
Jadi kami menghimbau masyarakat yang menggunakan rest area dapat menggunakan rest area tersebut tidak terlalu lama atau maksimal 30 menit.
Dengan harapan dapat menghindari kemacetan yang mungkin dapat terjadi atau akibat penumpukan kendaraan.
Dan juga kami menghimbau masyarakat itu tidak membeli atau makan makanan di tempat.
Jadi sifatnya take away atau membungkus makanan yang ada di rest area tersebut.
Dalam Lebaran tahun ini.
Kalau dari Pak Menko PMK Muhajir Effendi menyatakan sudah ada upaya untuk penambahan rest area.
Penambahan rest area di titik mana saja sudah dilakukan oleh PUPR, Pak Yongki?
Jadi kami ada tambahan 6 rest area baru atau fungsional.
Jadi ada tiga, di Pemalang Batang ada dua titik.
Dan Jakarta Cikampek ada satu titik.
Dan juga sifatnya fungsional.
Sementara ini di 194 ruas.
Dan juga Cikampek Palimanan.
Kilometer 81 A dan B.
Dan yang terakhir di kilometer 40.
Ada tidak catatan yang dilakukan oleh kementerian Anda?
Perlunya adanya untuk masuk ke dalam rest area penambahan badan jalan karena menyempit ya Pak ya.
Karena kalau kita masuk rest area kan akan menyempit.
Apakah ada solusi untuk penambahan pelebaran jalan memasuki rest area?
Jadi kami sudah mengantisipasi atau mengidentifikasi beberapa titik yang merupakan titik lelah.
Khususnya di Jakarta Tol Cikampek Palimanan.
Baik arah A dan B.
Ini ada tiga titik, Mas.
Kilometer 86, 102, dan 130.
Dan untuk antisipasi lonjakan masyarakat yang menggunakan rest area tersebut.
Dan pengalaman tahun lalu.
Banyak masyarakat yang menggunakan atau parkir di bahu jalan.
Kami sudah melakukan pelebaran di 3 rest area tersebut.
Sepanjang 1,5 km, masing-masing di depan dari rest area.
Sehingga harapan kami dengan ada tambahan lajur tersebut,
Baik, tadi juga teman kami melaporkan ada SPKL ya Pak ya.
Stasiun pengisian kendaraan listrik.
Ada tempat untuk pengisian bagi mereka yang punya mobil listrik di rest area.
Rest area mana saja yang disediakan oleh PUPR dan juga sejumlah pihak lainnya untuk memfasilitasi mereka yang punya mobil listrik, Pak Yongki?
Baik, ini penting sekali, Mas.
Jadi kami sudah menyiapkan SPKLU di rest area di jalan tol.
Ada 14 titik.
Yang pertama adalah di Jalan Tol Jakarta Merak, ini ada satu titik.
Lalu yang kedua ini di Tol Trans Jawa.
Dari Jakarta sampai ke Probolinggo.
Dan yang terakhir di non Trans Jawa, Pak.
Ini di Jagorawi, tepatnya di kilometer 10A dan 21B.
Jadi total ada 14 titik.
Baik, cukup membantu ya Pak bagi mereka yang punya mobil listrik.
Pak Yongki, kalau berbicara soal rekayasa lalu lintas diberlakukanlah mulai dari one way ya Pak ya, satu arah.
Kemarin sudah mulai pukul 2.20 siang.
Dan situasional. Apakah ini mempengaruhi ya Pak ya dengan adanya rekayasa lalu lintas ini?
Apakah terjadi penumpukan kendaraan di rest area tertentu?
Kalaulah terjadi penumpukan kendaraan, apakah ada himbauan khusus bagi mereka yang berhenti di bahu jalan?
Baik, jadi memang kalau kami amati sampai tadi pagi, Mas,
Kami sudah mengawati ke beberapa titik yang biasanya selalu terjadi penumpukan kendaraan di rest area.
Ada dua titik, yaitu Jakarta Merak dan juga.
Dan untuk Jakarta Merak, alhamdulillah terkontrol baik, Mas.
Tidak terjadi antrean yang berarti.
Karena memang kami sudah menyiapkan beberapa skenario untuk pengendapan kendaraan.
Untuk Jakarta Cikampek dan juga sampai Cikampek Palimanan juga relatif lancar.
Namun tadi pagi kami mengamati ada satu titik, yaitu di rest area fungsional.
Tepatnya di KM 81 A dan B.
Ini terjadi sedikit kemacetan karena memang adanya masyarakat yang memaksa untuk parkir di bahu jalan.
Namun setelah itu kami koordinasi dengan kepolisian dan sudah kami arahkan ke rest area berikutnya.
Jadi kami berikan rambu-rambu, Mas, bahwa rest area berikutnya tidak terlalu jauh di kilometer 80.
Sehingga masyarakat yang tadinya parkir di bahu jalan dan menyebabkan kemacetan sudah bergeser ke rest area berikutnya.
Dan alhamdulillah setelah itu kendaraan dapat berjalan dengan lancar.
Baik, tentu pemudik yang masih di rumah belum berangkat mudik pada hari ini mungkin berpikir-pikir.
Yang nanti mungkin akan mudik. Ingin tahu informasi dari pihak Anda, Pak Yongki.
Apa saja fasilitas yang disediakan di rest area selain tadi ada penambahan toilet?
Memperlebar masuknya kendaraan ke dalam rest area dengan memperlebar jalan itu sendiri, kemudian juga SPKL.
Apakah ada posko yang didirikan oleh Kementerian PUPR bersama otoritas tempat maupun kepolisian?
Guna membantu bagi mereka yang mungkin capek di jalan, kemudian ada fasilitas pijit atau bagaimana gitu, Pak?
Baik, Mas. Jadi di rest area ini memang kami sudah menyiapkan beberapa fasilitas termasuk posko bersama.
Di sini tidak hanya PUPR dan badan para pengelola jalan tol, tapi juga pihak kepolisian dan dari Kementerian Perhubungan.
Nah, di sana kami berharap bisa mengontrol secara penuh.

Dan juga penambahan dari beberapa fasilitas yang ada.

Mas sudah menyampaikan adanya pertambahan mobile toilet sebesar lebih kurang keseluruhan itu 3.000 mobile toilet.
Lalu kami juga sudah menyiapkan beberapa titik fasilitas seperti tempat bermain anak, tempat terbuka hijau.
Dan kampung UMKM, Mas. Ini tempat untuk penjualan dari makanan dan minuman, spot-spot foto, dan juga tempat pembelian oleh-oleh dan live musik di sana.
Lalu juga kami sudah menyiapkan beberapa titik untuk pemberian makanan yang
Sifatnya drive thru tadi tidak berhenti dan take away untuk beberapa tenan yang ada. Dan juga ini penting, kami sudah menyiapkan juga penyediaan dari BBM modular, Mas, untuk beberapa titik yang
Sebagai jurus urai macet. Baik, pertama adalah kami harapkan masyarakat dapat melakukan kesiapan perjalanan.
Pastikan kendaraannya sehat.
Lalu yang berangkat juga dalam kondisi sehat.
Lalu pilihlah rute dan waktu yang sudah ditentukan.
Anda bisa melihat di aplikasi yang sudah kami siapkan.
Untuk menghindari macet yang ada.
Lalu juga ikuti aturan-aturan.
Termasuk pengaturan traffic flow di rest area yang ada.
Jadi tidak langsung parkir di depan-depan tenan.
Dan yang terakhir, hambatan kami di rest area adalah.
Tidak berlama-lama di rest area.
Dianjurkan untuk membeli makanan secara take away.
Lalu menerapkan protokol kesehatan.
Menjaga kebersihan yang ada.
Dan juga jika rest area itu penuh.
Jangan paksakan untuk masuk.
Tapi gunakan rest area terdekat.
Kebetulan kalau kami lihat nanti kami sudah menyiapkan.
Tanda-tanda atau VMS.
Bahwa next dari rest area tidak jauh dari yang ada.
Sehingga masyarakat bisa menggunakan rest area yang ada.
Tanpa memaksakan masuk ke tenan-tenan.
Atau kriteria tertentu.
Baik, terima kasih atas waktu Anda bersama kami.
Selaku Sekretaris Badan Pengatur Jalan Tol.
Salam sehat, Assalamualaikum Pak Yongki.
Waalaikumsalam. Terima kasih.